Bisa sampai di Mount Everest itu hebat tuh, hebat banget.
Ya, kita saja belum pernah kan ke sana, jangankan puncaknya, bawahnya saja belum pernah.
Nah, kalau yang ini juga saya rasa sangat menginspirasi Anda.
Seorang kakek berusia 81 tahun asal Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Memiliki kebiasaan unik karena dalam sehari kakek yang berprofesi sebagai tukang beca di Salatiga ini.
Berlari saat berangkat dan pulang kerja dengan menempuh jarak total 24 km.
Nah, sang kakek juga pernah mengharumkan nama Indonesia di cabang olahraga lari tingkat dunia untuk kelas veteran.
Beginilah aktivitas Darmianto setiap pagi sebelum berangkat bekerja.
Kakek 81 tahun ini selalu menyempatkan bercengkrama dengan sang cucu.
Setelah itu, barulah Darmianto bersiap-siap untuk berangkat bekerja.
Darmianto bekerja sebagai pengayuh becak di kota Salatiga.
Untuk menuju tempat ia menyimpan becak.
Warga Krandan Lor, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah ini menempuh jarak 12 km dengan berlari.
Itu ia lakukan setiap hari.
Jarak sejauh itu ditempuh Darmianto selama sekitar 1 jam.
Darmianto membersihkan dan memeriksa kondisi becaknya sebelum digunakan.
Ia selanjutnya akan mengayuh becaknya menuju pangkalan di Jalan Pemotongan Salatiga untuk menunggu penumpang.
Siapa sangka, di balik kesederhanaan penampilannya,
Sang kakek juga menyimpan segudang prestasi di bidang olahraga.
Medali terjajar rapi di lemari kaca di dalam rumahnya.
Sejak tahun 70-an, Darmianto aktif mengikuti berbagai kejuaraan lari tingkat nasional.
Meski memulai karir atlet di usia 30-an,
Darmianto membuktikan diri mampu berkompetisi dengan atlet-atlet yang lebih muda.
Semula Darmianto direkrut oleh klub atletik lokal sebagai pemicu semangat berlatih bagi atlet-atlet muda.
Namun ternyata kecepatannya berlari susah untuk ditandingi.
Kesempatan berlaga di ajang internasional pun muncul pada awal tahun 90 di Kuala Lumpur, Malaysia.
Pada ajang Asia Master Atletik tersebut, Darmianto menyebut 4 medali emas dan 1 perak.
Bahkan tahun lalu, di usia 80 tahun, kakek 10 cucu ini juga menyabet medali perunggu di ajang World Master Athletic di Perth, Australia.
Kebiasaan unik berangkat dan pulang kerja dengan lari menempuh total jarak 24 km.
Serta berkompetisi di usia senja sempat membuat keluarganya khawatir.
Namun saat diminta berhenti, Darmianto bersikeras untuk terus berlatih berlari.
Kakak saya, adik saya udah nyuruh berhenti, udah suruh duduk di rumah.
Tapi udah nggak mau.
Karena kalau duduk di rumah itu bosan.
Malah badan pegel-pegel capek.
Kalau udah biasa lari, itu ke badan enak gitu.
Rahasia stamina dan kebugarannya ada pada latihan rutin yang Darmianto jalani setiap hari.
Hal ini dilakukan tanpa henti sejak tahun
Puluhan. Sedang jadi hobi.
Selain itu yaitu untuk contoh.
Anak-anak sekarang, generasi-generasi penerus itu biar ikuti olahraga seperti saya.
Ya gitu. Jadi soal olahraga itu memang saya lari.
Tapi kalau yang generasi kita ini olahraga apa pun saja bisa-bisa saja.
Asalkan jangan putus asa berlatih dan berlatih.
Saat ini Darmianto yang bertekad untuk terus mengayunkan kaki.
Hingga tak dapat berlari lagi masih menyimpan sebuah harapan.
Ia ingin bertemu langsung dengan Menpora dan Presiden Joko Widodo.
Bukan untuk menyombongkan prestasinya.
Namun justru ingin menyampaikan rasa terima kasih karena diberi kesempatan bertanding di tingkat internasional.
Ardi Widodo, Salatiga, Jawa Tengah.